Berarti si Abah sama si Kemot teh ada kong kali kong.
Sekarang mah ya bereskan masalahnya berdua saja.
Ngambek, ngambek terus.
Kalau tau masalahnya ngambek.
Tong gitu atuh, Bray. Saya teh lagi pusing ini ngurusan masalah ambek mengambek ini.
Ah, dia aja gagal. Ngebujuk Neng.
Bukannya gagal, tapi belum berhasil aja. Saya bakal tetap bujukin Raya kok.
Udahlah, udah kamu nggak perlu.
Kangen banget nih pengen ketemuan.
Oh iya, kalian lagi tanding ya? Udah beres belum?
Udah, tapi kalah.
Ya gak apa-apa lah. Yang penting kan tim cowok dari kelas kita menang.
Nanti kan juga ada perempat final. Ya lo doain aja deh supaya kelas kita ada yang
Serius? Yaudah deh kalau gitu gue ke sana aja ya.
Oke, gue tunggu ya.
Ntar mau ke sini.
Asik banget, udah lama banget gak ketemu Raya.
Gosip.
Kok malah jadi kamu sih yang beresin motornya?
Ini kan kerjaan Om Budung sama Abah.
Udah gak apa-apa, Ray. Kasian tuh lihat.
Abah kamu sama om om lagi pada asik asikan.
Lagi temu kangen.
Udah kalau gitu, ini mending tinggalin aja. Kamu ikut aku aja. Soalnya di sekolah aku lagi ada kelas meeting.
Cuma gimana ntar izin sama abahnya dikasih nggak ya?
Aku sih yakin gak dikasih.
Iya juga sih. Gimana ya?
Ya udah deh. Ntar aku coba ngomong sama Abah ya.

Iya.

Naon peso?
Kayak remaja beneran mau ngomong ini.
Oh, ini pemuda beneran.
Naon kemod? Bah, ngomongnya empat mata aja deh.
Hei, tidak ada rahasia-rahasiaan di sini.
Kalau orang sekarang bilang brother.
Ya, brother baraya lah sama aja.
Tapi Bah, untuk saya mah karunya digugu atuh.
Mending diajak ke ujung. Ya.
Bikin jadi penasaran aja. Saya ke sana dulu ya.
Awak badak, baguslah bantuin Abah terus aja di sini.
Ada apa, Kemot?
Jadi gini, Bah.
Di sekolahnya Raya tuh lagi ada kelas meeting.
Rencananya saya sama Raya mau ke sana.
Boleh nggak, Pa?
Kamu yang si Neng Raya.
Duaan naik motor.
Tapi gimana, Bah?
Aku yakin sini satu-satunya kesempatan untuk membujukin Raya untuk ngebalapan lagi.
Kamu mau ngambil kesempatan dalam kesempitan ini namanya.
Saya nggak mau nyari-nyari kesempatan kok.
Saha ini rumah saha?
Terserah Abah juga sih.
Kalau saya yakin sih ini kesempatan satu-satunya, Bah.
Tapi serah Abah, kalau emang Abah pengen Raya masih balapan sih.
Neng berduaan sama kamu naik motor.
Tapi Neng juga nggak bisa naik motor sendirian.
Dia teh baru sembuh sakit.
Ya udah gini aja, Bah.
Saya sama Raya perginya naik angkot aja.
Kan gak berduaan tuh.
Udah otomatis ada supir, ada kenek.
Belum ada penumpang lain, ya kan?
Naik angkot aja, Bah.
Satu-satunya kesempatan lo, Bah.
Jujur saya juga gak mau ngeliat Raya balapan lagi.
Saya takut dia jatuh.
Bah, biarpun kita pergi berdua.
Kan tetap ada yang ngawasin.
Wah, si Kemot udah pintar kamu jawab ya.
Gimana nih, Bah?
Tok, tapi kamu jagain si Neng.
Siap, beres. Gitu dong, Bah.
Aku sama Mondi berduaan pergi nih.
Siapa bilang berdua?
Loh, kok berempat sih?
Neng, si Kemot, si supir, si Kenek, opatan, aman.
Iya, kita pergi naik angkot aja.
Yaudah deh, gak apa-apa.
Jaga jarak aman.
Kalau tidak, kamu lagi di flyover naik motor sendirian.
Sumpahin siapa Iya.
Neng mau ke sekolah dulu ya.
Eh, kemot tenang saja.
Biar om yang beresin.
Lagian Om Dudung pakai nyuruh Mondi yang beresin lagi.
Enggak, Om Dudung gak nyuruh.
Emang aku aja yang pengen dari dulu.
Orangnya bilang sendiri.
Om tidak nyuruh.
Dia mau sendiri ya.
Yaudah kalau gitu sekarang wayahna Om Dudung.
Beresin lagi motornya ya.
Belum selesai, Om.
Iya.
Worry be happy lah.
Tadi kamu ngomongin apa aja sama Abah?
Ada deh, dan ntar aku ceritain.
Ntar, ntar segala.
Sekarang aja bikin penasaran.
Kalau nggak aku ngambek nih.
Jangan ngambek dong, Ray.
Yaudah makanya cerita.
Tadi tuh Abah ngizinin aku untuk pergi sama kamu.
Karena Abah pengen aku untuk bujuk kamu gak balapan lagi.
Terus kamu bujukin aku gitu?
Ya jujur untuk kali ini aku setuju sama kata-kata abah kamu, Ray.
Aku juga ngerasain apa yang abah kamu rasain.
Dan aku gak mau ngeliat kamu celaka lagi.
Kamu setuju sama Abah?
Buat minta aku berhenti buat balap gitu.
Ini Pak, ambil aja, Pak.
Raya, Raya, kamu dengerin aku dulu dong.
Neng ceurik?
Teuing ah.
Eh.
Biar si Kemot memberi penjelasannya dulu.
Si Neng itu udah kayak anak kita juga.
Iya, itu teh kenapa, ha?
Kamu teh cuma jelas kan?
Saya coba untuk ngebujuk Raya gak balapan lagi, tapi malah kayak gini.
Di angkot tadi tiba-tiba dia keluar terus ninggalin saya.
Benar, benar, benar, benar.
Berarti si Abah sama si Kemot teh ada kong kali kong.
Sekarang mah ya bereskan masalahnya berdua saja.
Ngambek, ngambek terus.
Kalau tau masalahnya ngambek.
Tong gitu atuh, Bray.
Saya lagi pusing ini urusan masalah ambek mengambek ini.
Ah, dia aja gagal.
Bukannya gagal, tapi belum berhasil aja.
Saya bakal tetap bujukin Raya kok.
Udahlah, udah kamu gak perlu ngebujuk si Raya lagi.
Mendingan kamu pulang aja.
Biar saya aja yang ngebujuk si Neng.
Kemot, sekarang kamu istirahat saja.
Capek pan terus jalan-jalan.
Capek ngambek. Bang, udah.
Gampangnya boga budak awewe diurusna hese.
Iya. Neng kunaon, Neng?
Neng kunaon nangis gitu kunaon?
Abah jadi selama ini gitu sama Mondi?
Abah sekongkol sama dia?
Bukan setongkol, Abah, Neng.
Berarti selama ini teh Abah teh ngomongin Neng di belakang kan sama Mondi?
Abah teh nggak punya siapa-siapa lagi di dunia ini teh, Neng.
Abah mah nggak bisa hidup tanpa Neng.
Abah kehilangan ambu keur abah keur bogoh-bogohna ka si ambu teh.
Abah mah nggak bisa, Neng.
Gara-gara Abah Neng cilaka.
Aduh, itu artinya teh Abah tidak bisa mendidik anak.
Lebih baik Abah mati we, Neng.
Gitu atuh, Abah.
Neng juga kan punya cita-cita, Neng juga.
dan suatu hal kami juga